Buntut kesalahan ieu.
Saya nggak sengaja ngelakuin kesalahan ini.
Teu bisa, teu menang.
Enggak, saya teh sudah dirugikan ya.
Atas kesalahan ini.
Derajat urang teh sudah turun beberapa voltase.
Lamun listrik mah ngajeblak.
Ibu nggak usah khawatir nanti.
Biar nama ibu ntar terang lagi.
Orang secantik dan sebaik ibu ini.
Lo tuh kenapa sih?
Ini bagian dari perjuangan.
Eh, tahu gak sih?
Kita udah 63 tahun merdeka.
Nggak pakai berjuang-perjuangan lagi.
Enggak, apa?
Ini bukan masalah.
Kemerdekaan rakyat Indonesia.
Tapi ini perjuangan untuk mendapatkan kamu.
Aku ada kejutan untuk kamu.
Besok ada perlombaan balap sepeda dan aku janji aku akan menang untuk ngedapetin kamu.
Aduh, gue nggak sengaja.
Mata lu taruh di mana?
Lihat nih muka high class gue jadi kotor.
Nggak sengaja, nggak sengaja. Dasar jelek. Ini bau. Nih, muka cantik kamu kotor. Thank you. Jangan lupa 2 jam deui jemputnya. Yes, madam. Ya.
nih muka cantik kamu kotor
Serius, kan gue udah ngomong.
Pakai sepeda yang biasa lo pakai itu?
Enggak, soalnya kalau lo mau ikutan balapan sepeda itu,
Lo kayaknya harus pakai sepeda khusus balap deh.
Kalau lo pakai sepeda yang biasa lo pakai itu takutnya nggak di approve.
Aduh, Pi, jangan menghina kayak gitu dong.
Itu sepeda bukan sepeda sembarangan.
Itu sepeda warisan leluhur.
Gue kalau mau beli sepeda balap 100 biji mah kecil buat gue.
Tapi buat apa? Sepeda baru buat bukan jaminan kan?
Jadi sampai kapan pun lo gak bakalan ganti sepeda itu?
Enggak, itu walaupun sepeda udah butut, tapi masih oke.
Nah, opa gue tuh pernah cerita kayak gini sama gue.
Ki, jangan pernah jual sepeda ini.
nih karena sepeda ini
Ini mempunyai nilai jual yang sangat tinggi dan punya nilai sejarah yang sangat tinggi.
Gitu. Jadi waktu dulu opa gue ikut olimpiade, beliau ngeraih medali emas.
Nah, itu bertepatan dengan lahirnya gue.
Makanya kenapa gue dikasih nama Lucky.
Sampai kapan pun lu nggak akan menang.
Gue boleh ganti sepeda itu kecuali.
Kecuali ada yang beliin.
Saya mau diapain?
Ikut saya ke kantor polisi.
Saya teh salah naon sampai ditangkep kieu siga tikus?
Mana ada penjahat yang mau ngaku?
Saya teh orang terhormat, ya.
Sejak lahir belum pernah sekalipun melakukan kejahatan.
Siapa yang mau percaya sama kamu, ha?
Sudah jelas-jelas kamu tuh nyulik keponakannya Bu Mary.
Masih mau mangkir lagi.
Alah, mani stupid pisan.
Urang teh Mary.
Mary ieu teh.
Yang menculik teh namanya Mirna.
Saudara kembar urang.
Memang beungeut teh sama.
Tapi lain beda.
Euweuh untungna.
Ente dibere duit untung.
Ah, sok atuh.
Salah kan? Keterlaluan.
Saya teh akan tuntut euy.
Tuntut kesalahan ieu.
Saya nggak sengaja ngelakuin kesalahan ini.
Saya teh sudah dirugikan ya atas kesalahan ini.
Derajat urang teh sudah turun beberapa voltase.
Lamun listrik mah ngajeblak ieu namanya.
ibu nggak usah khawatir
Nanti voltasenya saya naikin lagi biar nama ibu ntar terang lagi.
Orang secantik dan sebaik ibu ini pasti mau maafin saya.
Baiklah lamun kitu.
Tapi dengan satu syaratnya.
Anda teh kudu datang malam Minggu ke rumah saya.
Kalau tidak mah saya kembali menuntut, iya mah.
Iya nih supirnya katanya lagi apa? Macet di jalan.
cur hasty udah ga satu satunya kali antara kita ya
Apa-apa. Ya thank you banget ya, tapi ya.